Nanti mami didatengin loh sama hantu duyung itu.
Mendingan sekarang Rafa sama Jara masuk aja ke dalam.
Bersih bersih badan terus istirahat.
Disuruh nyari hantu segitu aja.
Gak dapet apa hantunya?
Kan ada duda di sini.
Ai, Pak RT promo.
Runya Pak Rete ketinggalan pisan gak lakunya sih.
Kasian atuh si Neneng teh.
Sok atulah Pak Jajang sama Pak Rete sama Neneng.
Mendingan sekarang cari Pak Jamal.
Saya mah nunggu di sini aja.
Nungguin anak-anak, kan anak-anak lagi main di warung.
Ntar kalau balik nggak ada orang.
Culas, culas. Pak Rete, kasihan loh si Neng.
Oh, ya udah atuh.
Kalau begitu mah.
Sok atuh, tolong.
Pak Jajang, maaf nih, saya tahu ini saatnya nggak tepat.
Tapi saya mau tanya, di sini toilet di mana ya?
Saya depan belakang ini dodoli dodoli pret.
Jadi Pak RT teh mau ke toilet.
Oh, ada kok deket sini.
Ya belah mana?
Tuh sebelah sana.
Lurus terus, mentok ntar ada di situ, dekat kok.
Sebentar ya Bu ya, Pak ya.
Aduh, teu kuat kita aduh, habis makan kangkung.
Ya udah, Ben, nanti kamu nyusul ya.
Di mana atuh ini teh?
Katanya lurus-lurus terus, asa nepi-nepi ini duh.
Panggilan alam udah di ujung nih, pembukaan 5 lagi.
Mudah-mudahan ada orang di sini, saya bisa nanya ini.
Aduh, udah keringetan lagi.
Kayak ada orang tuh.
Pasti akamso.
Neng, Aa mau tanya dong.
Toilet di mana ya?
Ih, budak sih.
Kayaknya nggak denger.
Ada yang teriak.
Tolong. Ada apa, Pak?
Pak.
Yang palanya manusia, awakna.
Lauk. Nggak ada, Pak. Udah, ayo. Nggak ada tuh, Pak. Lihat tuh. Tadi ada, Pak. Kepalanya manusia, rambutnya.
Panjang perempuan, tapi ke bawahnya itu ikan cacepret gitu gitu gitu. Oh, si bapak mah ngelamun ya. Oh, aduh, serem.
Maafin Akang ya, Neng ya.
Akang udah ngetawain peringatan Neng.
Ternyata benar apa kata Neng.
Di danau ini.
Hantu duyungnya, Neng.
Nggak ditarik sama hantu duyung ke danau.
Jadi kamu teh.
Bener, Pak RT.
Sepertinya teh kita.
Harus adakan rapat darurat.
Kalau aku baca buku Putri Duyung.
Putri Duyungnya baik.
Tapi kenapa hantu duyungnya jahat?
Tante juga bingung.
Bingung kenapa, Tante?
Kenapa yang sekarang hantunya jadi aneh banget?
Malah jadi kelihatannya serem duyungnya.
Mami teh kan ngomong yang sebenarnya.
Di mana coba ada duyung jahat gitu?
Biung teh kan harusnya cantik.
Nanti mami didatengin loh sama hantu duyung itu.
Mendingan sekarang Rafa sama Jara masuk aja ke dalam.
Bersih-bersih badan terus istirahat.
Si Pak Rete ke mana lagi?
Disuruh nyari hantu segitu aja.

Siapa hantunya?
Ada bunyi kekeceprekan.
Hansip, tolong Hansip, ada hantu, Hansip, Hansip. Gimana dong Pak RT solusinya? Iya benar.
Tenang, tenang. Kalian semua tenang. Sabar. Gimana bisa tenang, Pak RT, kalau hantu
Duyung saja sudah meresahkan banyak warga. Iya benar Pak RT. Benar tuh Pak RT. Pak RT, pengunjung.
Semakin sepi gara-gara itu. Terus gimana para nasib tukang pasang tenda sama tukang
Jualan. Bisa-bisa saya gulung tikar, Pak RT, gara-gara pemancing dan pengunjung sepi.
Saya sendiri juga bingung Pak RT mau nyari makan ke mana kalau danau itu sepi.
Saya paham kegelisahan kalian semua.
Dan saya sendiri pun merasakan dampaknya.
Saya Sebaiknya kalian ikuti saja kemauan hantu itu.
Daripada ramai dan makin banyak jatuh korban akibat dari kemarahan hantu danau.
Enggak, Kek. Tidak semudah itu.